Aku mau dia itu berubah menjadi orang.
Lebih baik. Dan bukan demi keadilan, sama sekali bukan.
Tapi demi dirinya sendiri. Aku mau kita itu menyayangi.
Menyayangi dia dan sebaliknya.
Aku mau dia itu benar-benar belajar. Kalau dari
mama bukan tadi

Mama benar-benar ketiga.

Kamu kembali ya buat Mama ya. Kamu kembali buat Mama.
Lagi. Mama bodoh, Andre. Mama bodoh.
Mama bodoh sekali, Mama nggak boleh nyalahin kamu. Mama.
Juga nggak peduli sebenarnya.
nyatanya rumah gue

Mama. Mama sayang sekali sama kamu.

Mama sayang sama kamu. Aku juga sayang sama Mama.
Kamu mau pergi, Mama akan ikut sama kamu. Ke mana pun kamu pergi, Mama ikut. Pokoknya Mama akan nempel terus sama kamu. Kamu nggak boleh tinggalin Mama.
Mama gak mau sendirian.
Siapa yang mau pergi, Ma?
Kita nggak mau pergi ke mana-mana kok.
Tapi rumah ini kali kosong.
Mama ditinggal sendirian.
Rumah kosong kan.
Tadinya kita mau nungguin Mama.
Tapi Sitanya kekeh.
Tapi surat ini tadi Sita bilang kalian mau pergi ninggalin.
Kamu ngerjain Oma.
Enggak, Pak, enggak.
Sita tuh cuma iseng aja.
Gimana cara nyatuinnya Mama, Papa sama Oma?
Kata Mama, kalau cinta itu baru berasa.
Kalau udah kehilangan.
Sita, kamu tahu nggak?
Papa harus bilang terima kasih sama kamu.
Karena kamu sudah menyelamatkan keluarga ini.
Satria. Ya, tapi aku yakin rasa cemburu itu ada kalau ada rasa cinta.
Kenapa aku jadi mikirin dia kayak gini?
Kayaknya rasanya sedih nggak ada Mirza.
Apa jangan-jangan omongan Mirza benar ya?
Apa aku jatuh cinta ya sama dia?
Bahagia sekali, Andre.
Dengan keutuhan kembali keluarga kita ini.
Tapi masih ada satu hal sebenarnya yang
Masih mengganjal di hati Mama.
Dia harus dihukum atas kejahatan dia.
Kita harus telepon polisi dan lapor semuanya.
Apa nggak sebaiknya kita lupain aja semuanya?
Pak Hamid adalah ayah kandungnya Andre, Ma.
Aduh, udah deh.
Dia nggak pantas jadi ayah kandungnya Andre.
Pantes nggak pantes.
Dia tetap ayahnya Andre, Ma.
Nah, terus gimana?
Kita biarin aja orang sejahat dia berkeliaran bebas gitu.
Menurut Ibu Wiwit gimana?
Ibu kan yang paling menjadi korban dalam hal ini.
Saya terserah Andri aja.
Telepon polisi sekarang.
Aku tahu kalau dia itu bapak kandung aku.
Dan aku sayang sama dia.
Dan karena aku sayang sama dia.
Aku mau dia itu berubah, Wi.
Aku mau dia itu berubah menjadi orang yang lebih baik.
Dan bukan demi keadilan, sama sekali bukan.
Tapi demi dirinya sendiri.

Aku mau kita itu menyayangi dia.
Aku mau dia itu benar-benar berubah.
Dan aku mau dia itu benar-benar belajar.
Kalau dari setiap kejahatan yang dilakukan.
Itu harus ada hukuman.
Yang harus dia tanggung.
Dan sekarang aku minta sama kamu tolong telepon polisi.
Lu dapat duit.
Enggak.
Bapak bilang Bapak bagi duit.
Enggak ada uang.
Itu apaan tuh?
Coba lihat, Bapak.
Bapak, gua bagi duit.
Pak, udah cukup ya. Mirza udah capek diperes terus sama Bapak.
Mirza nggak punya uang, Mirza juga butuh.
Sekarang berani ngelawan gua lo.
Lu jadi pelit sama gua.
Kencengan kali gue mukulnya.